Beralih ke informasi referensi kuliner, sayuran yang satu ini biasanya digunakan sebagai penambah serat dalam makanan utama.
Namun wortel bisa juga dijadikan sebuah menu penutup menjadi kue.
Tak hanya lezat, kuliner kue wortel atau carrot cake juga bermanfaat bagi kesehatan tubuh.
Bicara tentang kuliner, Kota Bandunglah surganya.
Segudang sajian lezat bisa ditemukan mulai dari makanan pembuka, makanan utama, hingga makanan penutup.
Salah satunya di Jalan Braga, Kota Bandung.
Ya, carrot cake atau kue berbahan dasar wortel yang membuat saya penasaran tak hanya untuk mencicipi rasanya, tapi ikut meraciknya.
Proses membuatnya mudah.
Gula pasir dan telur diaduk, lalu campurkan tepung terigu, bahan pengembang, baking soda, dan diaduk lagi.
Saatnya masukkan buah-buahan kaya serat, di antaranya wortel, nanas, pisang,
Kismis kacang dan perisa vanila, lalu aduk lagi.
Tuang di atas loyang dan panggang di dalam oven selama 25 menit dengan suhu 150 derajat Celcius.
Karena antara wortel, kismis, dan kacangnya menyatu di mulut.
Nah, selain nikmat, wortel juga mengandung sumber beta karotin kayak antioksidan dan vitamin A yang baik bagi kesehatan tubuh.
Salah satunya adalah kesehatan mata.
Carrot cake termasuk salah satu kue yang populer di daratan Eropa, tepatnya di negara Swiss.
Walaupun menggunakan wortel sebagai bahan dasar, namun kue ini tidak bertekstur keras.
Tak aneh, kelezatannya pun menggoda.
Lidah pengunjung.
Aku emang nggak suka manis.
Karena memang taste carrot cake itu basicnya dari wortel kan ya.
Jadi nggak terlalu sweet, tapi balance sama kan disatuin sama kacang.
Jadi agak manisnya iya, karena emang sedikit sweet.
Dan gurihnya juga ada, jadi emang balance banget.
Ditambah cream cheese-nya, itu enak banget.
Tak hanya carrot cake, ada beragam jenis kue unik lainnya yang dapat Anda nikmati seperti galunggung lava cake hingga kue telur.
Dian Permatasari,
dian permatasari kota eropa
dian permatasari bandung